Hasil pemeriksaan kesehatan diserahkan kepada Komisi Pemilihan Umum.
Selanjutnya, KPU akan memutuskan lolos tidaknya pasangan calon untuk maju dalam Pilpres 2019.
Sementara itu pasangan calon presiden dan juga wakil presiden Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Telah tiba di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat di daerah Jakarta Pusat.
Ya, memang menurut jadwal ya, keduanya kini tengah menjalani serangkaian tes kesehatan.
Ini dia gambar yang kami dapatkan, Ketua Umum Gerindra sekaligus calon presiden 2019 menuju 2024.
Prabowo Subianto tiba terlebih dahulu di RSPAD Jakarta Pusat sekitar pukul 6.40 waktu Indonesia Barat.
Menyusul Prabowo juga ada calon wakil presiden 2019-2024 Sandiaga Uno yang tiba di lokasi yang sama.
Sekitar pukul 7 lewat 5 menit waktu Indonesia Barat.
Ya, kita memang masih belum melihat ya di layar televisi Anda kedatangan dari.
Keduanya. Baru beberapa kendaraan yang menyertai kedatangan dari Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno.
Namun memang hari ini atau pagi ini adalah waktunya mereka untuk melakukan tes kesehatan.
Nah, ini dia ya gambar kedatangan dari Sandiaga Uno, cawapres dari pasangan Prabowo Subianto.
Tibanya lebih pagi ya dibandingkan jadwal yang seharusnya karena dijadwalkan tes kesehatan akan dilakukan.
Pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat di RSPAD.
Ya, ada koresponden CNN Indonesia Iren Wardani yang saat ini sudah berada di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Ya, good morning Irin. Jadi bagaimana situasinya di sana? Apakah keduanya sudah bisa memulai tes kesehatan?
Ya, good morning Prabu dan Daniar. Setelah sekitar 20 menitan Sandiaga memasuki ruang untuk tes kesehatan di RSPAD Gatot Subroto ini.
mereka belum muncul lagi karena memang jadwalnya sudah berakhir
Akan dilakukan tepat pada pukul 8 oleh dokter-dokter spesialis yang telah ditunjuk oleh IDI dan juga oleh tim kesehatan dari RSPAD Gatot Subroto.
Ada sekitar 50 tim dokter yang akan melakukan serangkaian tes kesehatan untuk bakal calon presiden dan calon wakil presiden Prabowo dan Sandiaga Uno ini.
Tadi memang Sandiaga datang sedikit lebih terakhir, sedikit lebih terakhir dibandingkan Prabowo yang datang pada pukul.
Lebih 42 menit, sedangkan Sandiaga pada pukul 7.05. Mereka tidak datang berbarengan.
Tidak seperti yang dilakukan oleh Presiden petahana Joko Widodo dan Ma'ruf yang kemarin datang berbarengan.
Ma'ruf sebagai calon wakil presiden yang akan mendampingi Presiden petahana mendatangi istana terlebih dahulu sebelum kemudian bersama-sama datang ke RSPAD Gatot Subroto.
Untuk rangkaian tes kesehatan ini bisa saya informasikan bahwa semua bakal calon presiden dan calon wakil presiden harus menjalani puasa.
Kurang lebih sekitar 8 jam, kemudian setelah diambil darahnya mereka bisa berbuka puasa untuk kemudian melanjutkan serangkaian tes kesehatan berikutnya seperti USG atau pengecekan organ dalam dan juga tes kejiwaan.
Yang ini memang sangat penting sebagai salah satu syarat untuk maju sebagai calon presiden dan calon wakil presiden.
Nah, setelah serangkaian tes kesehatan ini dijalani,
Tim kesehatan akan membutuhkan waktu kurang lebih 2 hari paling lambat itu dan kemudian akan memberikan hasilnya kepada masing-masing calon presiden dan calon wakil presiden dan juga kepada KPU.
Dan memberikan pertimbangan apakah semua calon ini bisa melanjutkan atau memiliki kesehatan dan kejiwaan yang layak untuk memimpin Indonesia selama 5 tahun ke depan.
Kemudian keputusan semua akan ada di tangan KPU sendiri.
Semua calon ini bisa melanjutkan proses pemilihan atau tidak.
Seperti yang kita ketahui di tahun 2004 calon presiden Abdurrahman Wahid ketika itu tidak lolos tes kesehatan dengan berbagai pertimbangan yang direkomendasikan oleh tim kesehatan yang melakukan serangkaian tes kepada Abdurrahman Wahid sendiri.
Baik, Irin, terima kasih atas laporan Anda.
Jadi memang ini prosesnya cukup lama ya, sekitar 10 hingga 11 jam.
Kesehatan yang dilakukan sebetulnya ini merupakan prosedur normal yang selalu dilakukan kepada setiap tahapan pemilihan presiden, yaitu tes kesehatan.
Betul, KPU juga menggarisbawahi ya.
Tes kesehatan ini bukan satu-satunya penentu lolos atau tidaknya menjadi capres dan juga cawapres, tapi menjadi salah satu.
Jadi ada akan banyak sekali rangkaian dan juga dokumen-dokumen yang KPU periksa.
Kita tinggal nantikan saja hari Selasa untuk Jokowi Maruf Amin atau hari Rabu untuk Prabowo Sandiaga Uno.
Hasil tesnya akan keluar dan juga ditetapkan oleh KPU.